Fitria, kalau kita berbicara tentang dua calon yang diajukan ini, bagaimana peluang masing-masing calon ini, ada Agung Yulianto dan juga Ahmad Saiku untuk akhirnya nanti akan dipilih menjadi wakil gubernur DKI Jakarta?
Ya, Alfian, jika kita berbicara tentang peluang dari dua nama yang telah diserahkan oleh DPW PKS DKI Jakarta, begitu kita harus melihat sedikit ke belakang bagaimana proses keluarnya dua nama ini bisa dibilang cukup rumit.
Seperti kita ketahui bersama, wakil ataupun mantan wakil gubernur Sandiaga Uno itu telah ataupun kursi DKI 2 sendiri telah
Kosong selama hampir 8 bulan dan memang ada proses tarik ulur baik dari PKS maupun dari Gerindra sebagai dua partai pengusung.
Pasangan Gubernur Anies Baswedan saat itu dan Sandiaga Uno begitu yang akhirnya harus cukup lama mengambil proses dengan akhirnya keluar dua nama Agung Yulianto dan Ahmad Syaikhu ini.
Tadi saya sempat berbincang singkat saja dengan Ketua DPRD DKI Jakarta, Prasetyo.
Edi mengatakan memang ya membenarkan begitu bahwa surat yang disampaikan oleh Anies Baswedan telah diterima dengan baik kemarin.
Senin pagi begitu oleh Sekretaris Dewan DKI Jakarta Muhammad Yuliadi.
Dan Prasetyo Edi sendiri mengatakan bahwa ada proses yang cukup panjang yang nantinya menanti kedua calon wakil gubernur DKI Jakarta ini.
Mana yang akan dianggap lebih pantas untuk duduk di kursi DKI 2.
Namun di saat yang sama, Alfian, memang ada sedikit seperti nantinya sedikit bocoran begitu, bagaimana nantinya proses ini sepertinya tidak akan selesai dalam waktu yang dekat begitu.
Tadi Pras mengatakan bagaimana saat ini memang publik ataupun masyarakat baik di DKI, di daerah maupun di tingkat nasional sendiri masih disibukkan dengan kontestasi pemilihan presiden.
Dan juga pemilihan calon anggota legislatif begitu.
Itu yang Prasetyo katakan yang mungkin nanti menjadi salah satu faktor sulitnya dikumpulkan seluruh anggota dewan yang di mana memang proses pemilihan dua nama.
Ataupun nanti pembahasan dua nama tersebut harus dilakukan dalam forum rapat paripurna begitu.
Untuk menyaksikan video lengkapnya, klik link di bawah ini.